Aduh, aya wae atuh.
Padahal Gusti Prabu nyuruh Lilis buat bersihin ruangan itu.
Saat ini Teh Lilis benar-benar takut, Kang.
Tenang, ada Akang, Neng.
Ku Akang pangusahakeun lah.
Masalah kunci mah tuh.
Akang berangkat sekarang ya.
Udah gak sabar pengen diperhatiin sama Neng Lilis lah.
Tunggu ya, Neng.
Daulat Gusti Prabu.
Hamba meminta restu.
Untuk memulai pertandingan ini.
Sepertinya tempat ini sudah pas.
Aku akan menyaksikan pertarungan mereka di sini.
Sebelum memulai pertarungan,
Kami akan mengadakan.
Pertarungan pemilihan dewan juri terlebih dahulu.
Untuk Raden Surawisesa.
untuk hawaie desa
Memasuki ruang area.
Raden Kian Santang.
Dipersilakan memasuki area.
Raden Kian Santang dipersilakan memasuki arena pertandingan.
Aku
Oh, Rio.

Apa kamu di sini, Mahesa? Wajahmu benar-benar.
Neng Lilis kok ada di sini?
Kang, Apa, Neng? Bantu Lilis cari kunci di ruang pusaka ya.
Buat apa, Neng?
Tadi teh Lilis ngehilangin kuncinya.
Aduh, aya wae atuh.
Gusti Prabu nyuruh Lilis buat bersihin ruangan itu.
Saat ini Teh Lilis benar-benar takut, Kang.
Tenang, ada Akang, Neng.
Ku akang pangusahakeun lah masalah kunci mah tuh.
Akang berangkat sekarang ya.
Udah gak sabar pengen diperhatiin sama Neng Lilis lah. Tunggu ya, Neng. Kami akan bacakan.
Aturan pertandingannya. Pertandingan.
Silakan Raden Surawisesa, Raden Kian Santang untuk berjabat.
Kita mulai pertarungan ini.
Kita mah jangkung kieu budak saya. Ye.
Pada mah main ke kamar saya tuh.
Jangan menjauh ya.
Kali-kali mah main bawa oleh-oleh lah ya.
Saya mah nggak usah bawa oleh-oleh juga nggak apa-apa lah ya.
Jangan lupa ya mainnya ke rumah saya ya.
Datang sudah pergi lagi.
Aku
Aku

Kurang ajar, dia hanya menghindar saja sejak tadi. Dia sama sekali tidak membalasku.
Mengapa sejak tadi?
Kau hanya menghindar saja, Raka.